Jika Anda penggemar karakter kartun Disney, pentas Disney on Ice menjadi acara yang ditunggu-tunggu.
Tahun ini pementasan musikal di atas ring es itu kembali digelar di Ice BSD City Tangerang.
Sebenarnya anak saya lebih suka pre-show-nya ya, ketemu Zootopia ya kita mau ya.
Kalian mau ini apa kalian nyanyi nanti bareng-bareng sama semuanya?
Sukanya nyanyi apa kalau di film Disney?
Mungkin dia sukanya Beauty and the Beast. Iya.
Siapa yang tidak kenal dengan tokoh-tokoh Disney?
Orang dewasa maupun anak-anak mengenal ceritanya.
Rabu ini adalah pentas pembukaan pertunjukan keluarga Disney on Ice.
Tahun ini tentu saja berbeda dengan tahun sebelumnya, karena tokoh Disney pun sekarang bertambah.
Salah satunya penampilan perdana dari Nick Wilde dan Judy Hopps dari Zootopia.
Mereka menyapa dan mengajak.
Penonton ikut ke dalam cerita dengan membantu mereka memulai acara.
Ikon mereka seperti Mickey Mouse, Minnie Mouse, Donald Duck, dan Goofy membuka acara ini dengan megah.
Kisah klasik seperti Pinocchio tetap ada, namun ada juga yang baru seperti karakter dalam Finding Dory.
Pertunjukan ini merupakan bagian dari rangkaian tur dunia dari Disney on Ice.
Sebelum menyapa penggemar di Indonesia, grup ini juga tampil di Singapura, Thailand, Hong Kong, dan Jepang.
Mereka guidelines-nya sangat jelas.
Di mana konten-kontennya.
Mereka sangat bagus dan demand-nya sangat kuat dan selalu konten-kontennya sangat baru.
Nah, itu yang membedakan sih.
Maybe the Disney on Ice part is the same, but the contents are different. So.
Animo masyarakat terbukti masih besar.
Penjualan tiket pun laris manis untuk opening show dan pertunjukan di akhir pekan.
Pihak penyelenggaraan pun menyediakan kapasitas lebih tahun ini yakni sebanyak 40.000.
Tak hanya itu, ini menjadi selebrasi ulang tahun ke-50 untuk karakter Mickey dan Minnie.
Syarah Mediana, Jakarta.